Beralih ke informasi lainnya, sekolah-sekolah di Surabaya kembali melaksanakan pembelajaran tatap muka terbatas.
Dan tidak ada transmisi lokal varian Omikron di daerah tersebut.
Pemerintah Kota Surabaya masih menerapkan pembelajaran tatap muka terbatas untuk siswa SD hingga SMA dan SMK se-Surabaya.
Hal ini mengacu pada capaian vaksinasi anak dan persetujuan orang tua.
Ditemukannya satu kasus Omikron di Surabaya membuat pemerintah kota Surabaya mengevaluasi rencana peningkatan kuota PTM terbatas.
Makanya dengan kita melihat protokol kesehatan cukup ketat dan kita harapkan ini terus berlaku seperti ini.
Pihak sekolah juga mengatur jadwal masuk dan pulang siswa.
Untuk menghindari penularan COVID-19, terutama varian Omikron.
Semua siswa yang berjumlah 1.095 mulai dari kelas 10 hingga 12 sudah mulai mengikuti kegiatan belajar secara langsung ini.
Guna mencegah penularan COVID-19 terutama varian Omicron, pihak sekolah membagi dua jalur masuk sekolah bagi seluruh siswa.
Mereka juga diwajibkan mencuci tangan, cek suhu tubuh sebelum masuk ke ruang kelas.
Karena pembelajaran lebih mudah dicerna saat guru menjelaskan di kelas dibandingkan pembelajaran jarak jauh.
Menurut saya jauh lebih efektif daripada kemarin waktu PJJ atau pembelajaran jarak jauh.
Jadi kita bisa lebih nangkep dari ilmu, dari sosial.
Sosialisasi interaktifnya juga sama guru itu bisa lebih nyambung gitu.
Kalau misalnya PJJ kemarin kan kita kayak kebingungan sendiri.
Rusdiantini, Kepala Sekolah SMA N16 Surabaya mengatakan,
Untuk menghindari kerumunan, tak hanya jalur masuk sekolah yang diatur, tapi juga jadwal pulang.
Seperti kelas 10 akan keluar terlebih dahulu, 10 menit kemudian kelas 11, dan 10 menit lagi baru kelas.
12. Untuk jamnya kita sesuai dengan SKB 4 Menteri, yaitu 6 jam.
Pelajaran, semuanya nanti akan pulang jam 11.
Nah, pulangnya supaya tidak sama-sama bisa menimbulkan kerumunan.
Apalagi ya seperti yang saya sampaikan tadi ada varian yang baru tadi, kita juga antisipasi.
Yang pertama, kelas 10 kita pulangkan 10 menit sebelum jam 11.30.
Dengan demikian kita membuat pengaturan pulang itu per sesi.
Diharapkan dengan adanya pengaturan jalur masuk dan pengaturan pulang siswa,
Dapat menekan dan meminimalisasi penyebaran COVID-19 khususnya varian baru Omicron.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.